Syahdan di Desa Panjalu, Kecamatan Ciamis, Jawa Barat.
Pernah berdiri Kerajaan Panjalu pada abad ke-8.
Salah satu rajanya, Prabu Sanghyang Borosngora.
Mewariskan tuntunan hidup dalam bentuk siloka atau petuah.
Peninggalan itu terpelihara hingga kini.
Seperti terekam dalam Papagon Kapanjaluan yang dibacakan Ganda Suganda ini.
Ucap lampah sabenere.
Bersahabat dengan alam.
Menempuh cara yang halal untuk menjalani hidup.
Adalah sebagian amalan bagi masyarakat adat Panjalu.
Dalam Babad Tanah Panjalu,
Tersebutlah Situ Lengkong sebagai bagian dari Keraton Panjalu.
Tanah Panjalu yang subur juga menjadi sumber air bagi Kabupaten Ciamis.
Titah Sang Prabu tak berhenti di Papagon Kapanjaluan yang.
Bersama Pandu Radea membentuk kelompok wayang.
Ini. Dikembangkan dari wayang golek, andalan.
Kesenian Tanah Sunda. Wayang Landung adalah cermin.
Dapat memberi harmoni, termasuk dalam pentas tradisi.
Karena wayang landung secara visual ini menggambarkan wujud wayang trimatra dari wayang golek itu sendiri.
Maka secara otomatis wayang landung ini terikat dengan pakem dan tetekon.
Terutama di sini adalah tokoh-tokoh dan karakter yang dibuat di wayang Landung ini.
Semua memiliki nilai-nilai filosofis yang seperti ada di dalam wayang golek.
Bagi kebanyakan orang, dedaunan kering adalah sampah.
Namun di tangan Ganda Suganda, sampah kebun tersebut disulap menjadi salah satu ornamen wayang landung.
Daun-daun apa saja yang bisa digunakan untuk
Kalau pakemnya itu mangan itu teraras daun.
Pisang yang udah kering. Ya, ini pakemnya ini.
Kalau ininya fleksibel, di mana saja ada, di situ aja ada.
Misalnya di tempat A ada daun itu ya saya pakai itu. Gitu.
Tapi yang penting jangan merusak lingkungan.
Butuh kemampuan menjaga keseimbangan tubuh yang prima untuk memainkan wayang seberat 25 kg ini.
Berbeda dengan pementasan wayang pada umumnya, wayang landung adalah arak-arakan yang diiringi gamelan dan tabuhan kendang.
Nakula, Sadewa, dan Bima didapuk menjadi tokoh utama dalam arak-arakan wayang landung di Desa Panjalu.
Cuman bisa dibedakan kalau di wayang landung.
Ada tokoh yang memang terikat dengan pakem di sini, terutama karakter.
Karakter yang baku yang ada di dalam kisah Mahabharata.
Dan ada tokoh-tokoh yang bebas pakem, yang tidak terikat dengan pakem.
Di sini adalah tokoh-tokoh buta.
Supaya apa? Supaya masyarakat yang melihat pertunjukan wayang landung ini bisa membedakan.
Mana tokoh jahat dan mana tokoh yang baik.
Ataupun mana Pandawa ataupun mana yang buta gitu.
Karena memang sifat seni helaran adalah sifatnya momen opname.
Atau dalam artian ini street art yang hanya bisa dilihat sekilas.
Selepas arak-arakan sejauh 1 km, wayang landung dibawa ke tanah lapang untuk mementaskan babat Alas Amer.
Lakon dari kitab pewayangan ini berkisah tentang Pandawa yang masuk ke hutan.
Dan bertarung melawan buta.
Atau raksasa ketika akan membangun kerajaan Amarta.
lakon dari kitab pewayangan ini berkisah tentang pandawa yang masuk ke tanah lapang untuk mementaskan babat alas amer
Konon, Kerajaan Panjalu adalah bentukan keluarga dan pengikut Maharaja Kertajaya.
Sang Raja Panjalu Kediri, Jawa Timur.
Yang tewas di tangan.

yang tewas di tangan ken arong
Lewat wayang landung dan komunitas anak ibu.
Ganda Suganda.
Ibarat penjaga kebudayaan Panjalu.

Harus dirawat.
hidup jangan serakah
Hidup jangan serakah.
Dan teguh di jalan yang lurus.
Ia menularkan nilai-nilai dalam Papago.

Kepada generasi sekarang.
Calik di tempat.
jaliknya di tempat t geralal
Leluhur di tempat ieu.
Menjadi topeng yang lazim dikenal dengan sebutan bebegik.
Sekilas, bebegik terlihat menyeramkan.
Hal ini tak terlepas dari makna bebegik dalam bahasa Sunda yang berarti diam untuk menakut-nakuti.
Lambat laun, bebegik bermetamorfosis menjadi kesenian yang tak lagi menakutkan.
Hutan Tawang Gantungan adalah cikal bakal munculnya bebegig.
Rimba ini diyakini keramat dan jadi tempat bersemayam danyang desa Sukamantri.
Di hutan Tawang Gantungan inilah pertama kali seorang Prabu Sampulur menciptakan bebegik yang kini dikenal sebagai kesenian asli dari Sukamantri, yaitu Bebegik Sukamantri, Kabupaten Ciamis, Jawa Barat.
Meski saat ini pembuatan bebegik sudah tidak lagi menggunakan kayu yang diambil dari hutan Tawang Gantungan.
Namun pembuat bebegik di Desa Sukamantri tetap menggunakan aksesoris untuk menghias bebegik yang diambil dari hutan ini.
Seperti daun wargu, daun pipicisan, bunga bubuai, dan juga bunga haapa.
Konon, Prabu Sampulur yang berkuasa di hutan Tawang Gantungan menggantung bebegik di atas pohon yang tinggi.
Ditempel di pohon kayu, maksudnya sepertinya itu supaya kelihatan bahwa itu seperti orang yang tinggi besar.
Sehingga keamanan di daerah situ terjaga dengan baik.
Karena setiap yang melihat itu seperti kerajaan itu dikepung oleh orang-orang yang tinggi besar.
Sehingga keamanan di situ bisa terjamin.
Sancamanik, seorang pengikut Prabu Sampulur, menari memakai bebegik saat bersorak gembira mendapatkan hewan buruan.
Sejak itulah, bebegik menjadi seni andalan masyarakat Sukamantri.
Dalam setiap pesta rakyat.
Menyibak sulur pepohonan harus dilalui oleh setiap penari.
Demi mendapatkan daun waregu, pipicisan, bunga bubuai, serta hahapaan untuk menghias bebegik.
Keempat bahan alam ini menjadi syarat khusus untuk pementasan bebegik.
Bukan tanpa maksud.
Dedaunan dan bunga yang diambil dari hutan Tawang Gantungan ini dipasang pada bebegik.
Bubuai dan wargunya itu yang disebut oleh Prabu Sampulur adalah wargu Pancawarna.
Sebetulnya itu tidak berwarna-warni, hijau saja.
Cuma itu filosofinya mungkin dengan warna-warna kasih sayang gitu.
Dengan filosofi itu tetap dipertahankan dengan bebuainya.
Yang bubuai itu kalau boleh saya bilang itu ada semacam rotan ya.
Yang di situ juga mengandung filosofi.
Bahwa di situ dengan rapihnya berbaris itu mengandung filosofi seperti ikatan-ikatan yang kuat.
Antara insan dengan insan gitu.
Malam pun tiba. Eyang kana.
Di makam yang sunyi, para penari bebegik berdoa seraya memohon keselamatan.
Nyarapaatan ngabararokahan ieu kana pamaksadan.
Kesenian bebegig ieu ti luluhur di tempat ieu pisan.
Ada ritual yang mesti dijalani sebelum pentas.
Meminta restu leluhur penting dilakukan sebelum pertunjukan.
Prosesi sabet topeng oleh sesepuh menandai proses berdoa telah usai.
Amin ya Allah, amin.
Bebegik yang telah didoakan pun ditinggal di pemakaman selama semalam.
Keesokan hari, para penari harus memakai bebegik dari pemakaman.
Menuju lokasi arak-arakan.
Diiringi tiupan trompet, kendang, dan klotok.
Bebegig mulai menari-nari.
Dibutuhkan fisik yang prima untuk memainkan bebegik yang memiliki bobot 30 kg.
Seni tari asli desa Sukamantri ini menjadi bukti ada harmonisasi yang dikejar.
Karenanya, warisan nenek moyang tak mereka biarkan lenyap begitu saja.
Maka senja di Sukamantri kali ini adalah senja bebegik.
Senja yang dinantikan, sesuatu yang dirindukan.
Dalam mitologi Sunda,
Ronggeng Gunung adalah bentuk penyamaran Dewi Siti Semboja.
Yang ingin membalas dendam karena suaminya, Angkalaran, tewas di tangan perompak.
Tarian milik Putri Prabu Siliwangi yang hanya diiringi tiga jenis alat musik ini.
Sempat mencapai masa keemasan di era.
Namun satu dekade kemudian.
Keindahan gerak dan lirik tembang Ronggeng Gunung.
Tak lagi terdengar.
tembang aja ikhwanin napirin
Ada tembang yang berlirik jenaka.
Dirang.
Di setiap lirik tembang.
Bahasa lisan Sunda menjadi kunci utama.
Tembang Manangis yang dilantunkan Raspi.
Berkisah tentang kerinduan Dewi Semboja akan sosok suaminya.
Prajurit Dewi Semboja menyamar.
bahasa yang terbaik adalah
bahasa yang terbaik adalah
Kain.
bahasa yang terbaik adalah
bahasa yang terbaik adalah
bahasa yang terbaik
Itu dilakukan untuk memancing perompak.
Pembunuh Angkalaran agar ikut menari.
Para prajurit lantas menikam.
Pertempuran besar terjadi.
Prajurit Dewi Samboja dan perompak saling menyerang.
Cengkok khas pada saat tembang dilantunkan berbeda dengan tembang Ronggeng Amen.
Dulu saya ya nggak ngerasa sulit-sulit teuing, tapi ada itu kita satu lagu namanya Liring, sulit itu.
Yang bikin sulit apanya, Bi? Menghafalnya atau cengkok-cengkoknya? Anu.
Cengkok-cengkoknya seperti tadi tinggi gitu, tinggi sama itu panjang banget gitu.
Kalau dari gerak.
Tariannya sendiri sebenarnya Ronggeng Gunung ini bisa dibilang gerakan tariannya sulit untuk diingat atau sederhana sebenarnya, Bi?
Gerakan mah nggak sulit, tapi.
Lebah lamun cek sinden mah anu wilet gitulah. Cengkok gitu.
Cengkok kan ada tinggi, petit.
Jadi menselaraskan antara tembang sama gerakan tariknya itu yang cukup sulit.
Sedikitnya 16 tembang pantun harus dikuasai setiap penari ronggeng gunung pada saat pentas.
Dibutuhkan napas panjang dan teknik khusus untuk menguasainya.
Kehadiran Ronggeng Amen.
Hiburan baru bagi masyarakat Ciamis membuat kelestarian ronggeng gunung memasuki senjakala.
Ronggeng Amen muncul dari sebuah perpaduan tari antara ronggeng gunung dan tayub.
Ada yang lebih dasar dulu yang harus dilakukan.
Ialah menghadirkan budaya tradisional dalam kehidupan sekarang.
Kalau sudah tidak hadir, gaib artinya ya anak muda bagaimana bisa mengemasnya.
Tapi kalau hadir misalnya ya, maka mereka ada pikiran.
Cita rasanya kah, gagasannya.
Lalu mau aku jadikan begini.
Dia melakukan pengolahan terhadap tradisi.
Ronggeng Amen awalnya dikenal dengan nama Ronggeng Kalor.
Nama Amen muncul karena banyaknya masyarakat yang mengundang kelompok Ronggeng Kalor untuk pentas.
Sehingga masyarakat menjulukinya dengan nama Ronggeng Ngamen atau Amen.
Sulit menjumpai penari ronggeng berusia muda yang mau mempelajari ronggeng gunung.
Ini membuat Raspi kesulitan menemukan penerus ronggeng gunung.
Bagi penari ronggeng berusia.
ini membuat rasbi kesulitan menemukan penerus ronggeng gunung

Mereka lebih memilih ronggeng amen untuk menyalurkan jiwa seni.

Di samping karena sulit dipelajari.
Mungkin karena mereka melihat kesenian Ronggeng Gunung itu kan semacam kesenian yang udah kuno gitu.
Kalau menurut anggapan mereka.
Jadi ya mungkin jarang yang tertarik.
Gitu. Mereka justru lebih masih tertariknya sama Rombeng Amin.
Ya, selain Ronggeng Amen kan lebih banyak suka sama kesenian-kesenian modern kayak dangdut kayak gitu.
Perbedaan paling mencolok antara ronggeng gunung dan ronggeng amen adalah instrumen musik.
Dan cengkok tembang yang mengiringi setiap gerakan penari.
Gerak tari yang ceria, alunan irama gamelan dan kendang yang meriah.
Membuat masyarakat lebih senang menyaksikan ronggeng amen daripada ronggeng gunung.
Di sanggar penggugah rasa ini, Raspi terus mewariskan ronggeng.
Sebab ini tradisi.
Lisan yang dirawat melalui ingatan.
Jalan yang sebetulnya riskan, lantaran tak tercatat dan mudah terlupakan.
Seperti halnya Ganda Suganda, Panduradea, dan Kuswara.
Raspi harus terus berjuang melawan kepunahan keseniannya.